Laki-laki macam dia.
Malam ini kita ke Jakarta. Kita lanjutin hidup di sana, oke? Makan nggak? Nah, gitu dong.
Anak kakak itu juga harus sehat.
Nanti kalau dia udah dewasa, pasti bakal cantik banget.
Oh ya Kak, aku punya ide.
Gimana nanti kalau kita ke Jakarta, kita nginep di tempat temen aku.
Atau kakak mau nginep di tempat teman kakak, Mbak Rosa itu?
Itu keluarganya baik banget loh, Kak. Mereka pasti welcome banget.
Tapi kan kakak nggak enak ngerepotin mereka, Tam.
nginep di jakarta